Mantan Sekretaris Umum FPI Munarman divonis 3 tahun penjara oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur dalam kasus tindak pidana terorisme.
Atas vonis tersebut pihak Munarman menyatakan akan mengajukan banding.
Sidang digelar secara tertutup di Pengadilan Negeri Jakarta Timur. Terdakwa Munarman divonis 3 tahun penjara karena dinilai bersalah melakukan tindak pidana terorisme.
Putusan vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum, yaitu 8 tahun penjara.
Atas putusan ini, pihak Munarman mengajukan banding karena masih ada hal yang bertentangan dengan fakta.
Jelas satu fakta yang tak terbantahkan bahwa di sini terbukti Pak Munarman bukan teroris. Ya, beliau didakwakan, divonis dalam hal ini, maaf, divonis terkait dengan pasal 13, yaitu menyembunyikan informasi. Di sini dilihat dapat didengar jelas tadi settingan tanda petik adalah tiga terdakwa yang lain divonis dulu, kemudian Pak Munarman dianggap tahu terkait dengan ketiga itu, kemudian divonis terkait pasal 13C.
Jadi divonis 3 tahun dan pasti kita akan banding karena banyak fakta yang tadi kita sama-sama dengar itu tidak sesuai dan itu fatal.